Kalau gitu kita ngopi-ngopinya di Fresh Coffee. Cocok? Ya udah terserah Mama. Mama masih fresh kok. Oke. Hah? Yes, mau.
Balik Adriana. Halo Tante, gimana Tante? Semuanya beres, cocok. Si Boy mau ketemuan sama Tante di Fresh Coffee.
Oh my God, amazing, Tante.
Jomblo sih Bapak ya. Oh, saya beneran ini, saya beneran. Murid saya itu ada namanya si Boy. Dia itu jenius banget. Soal-soal
Kayak gini mah bisa dilahap sama dia. Saya beneran. Ah, untung dia pindah ke sini. Jadi
Sekolahan ini ada kesempatan untuk memenangkan Olimpiade Matematika.
Dipuji sama guru.
Urusannya sama gue yang dipuji Boy kok. Eh, ngapain kamu bisik-bisik? Nama kamu siapa sih? Meliana, Pak. Meliana. Meli, Meli.
Meli. Nilai kamu 4.
Bapak kok pakai diomongin sih, jangan bilang-bilang dong. Tapi kamu itu kalau di sekolah saya yang lama, mirip dengan murid saya yang lama. Iya.
Mukanya sederhana, otaknya juga sederhana, duitnya juga sederhana, terus penampilannya juga sederhana.
Nggak pernah masuk TV lagi. Emangnya Bapak pernah masuk TV? Oh, pernah. Pernah. Bapak artis, Pak? Oh, enggak. Apaan?
Waktu itu lagi ada demo, guru minta kenaikan gaji.
Pak, emangnya murid yang kata bapak sama kayak Meli itu cowok atau cewek sih, Pak?
Namanya siapa sih, Pak?
Maksudnya kelakuannya yang sama.
Yang tadi kamu tanya.
Memang dasar lu cocok banget sama
Kok kalian ketawa kayak gitu sih?
Ian tuh, Pak. BPP si ini nih.
Itu baru lucu.
Ya toh?
Hai.
Tuh.
Apa-apa. Santai aja lewat. Tuh kan, berarti benar.
Orang suka tuh banyak nanyanya ya, kayak, "Hai, kamu udah makan belum?" Cuman hai doang.
Kok lo malah ketawa? Aduh, Rere, lo tuh lucu banget ya. Kan lo sendiri yang kemarin.
Ninggalin Boy, pergi dari Boy yang gak mau percaya, gak mau dengerin penjelasannya dia.
Dia udah berani sumpah loh kalau dia tuh serius sama lo. Ayolah, Re. Give him a break. Sekarang.
Bola tuh ada di lo. Lo mau lempar, lo mau buang, apa lo mau genggam?
Udahlah. Iya.
Beb, jadi kapan kamu pindah ke sekolah ini?
Kok au sih? Kalau kamu nggak pindah-pindah juga, mending kita putus aja. Hah? Jangan dong.
Jadi ini aset kita? Iya betul, itu neraca laba rugi.
Wow, berarti kita masih surplus dong. Alhamdulillah, Bu. Ya sudah, kalau begitu.
terima kasih ya

Perlahan-perlahan, harta semua Mas B akan jatuh ke tangan aku.
Dan aku bisa kembali lagi sama Boy.
Kira-kira Boy lagi apa ya?
Kalau aku telpon Boy, aku yakin banget pasti Boy gak akan angkat telepon dari
Banyak amat sih kerjaannya ini nih.
Adriana. Halo Adriana cantik. Halo Tante Marisa yang cantik. Tante, aku ganggu.
Sibuk, tapi gak apa-apa.
Emangnya ada apa, cantik?
Sebenarnya aku mau minta tolong loh sama tante.
Tapi aku nggak enak.
Tapi kalau tante mau bantuin sih.
Kalau nggak keberatan, aku mau banget, Tante.
Gak apa-apa kok cantik.
Ada yang bisa tante bantu?
Tante, kira-kira aku masih bisa ketemu Boy atau enggak ya, Tante?
Ketemuan sama Boy.
Sebenarnya ya Tante.
Bukan tipe aku banget kalau aku harus telpon Boy langsung.
Terus nanya kabar atau ngajakin ketemuan.
Itu bukan aku banget.
Gak pernah aku ngelakuin hal itu ke cowok, Tante.
Tante mau nggak bantuin aku?
Soalnya aku malu banget, Tante.
Ya, jadi perempuan itu kan harus jaim, jaga image.
Jangan kayak si Reva, si tomboy itu.
Nanti tante akan arrange pertemuan kamu sama si Boy, oke?
Thank you banget ya, maaf udah ngerepotin Tante.
Mamanya pasti akan ngebantuin gue dan akan mendukung gue bersama anaknya.
Ini akan sesuai dengan rencana gue.
Mama pengen deh ditemenin.
Banget.
Biar kita itu punya quality time.
Jadi pengen deh mama ditemenin.
Ya Boy pasti mau lah, Ma.
Soalnya Boy itu gak bisa nolak cewek secantik mama ngajak ketemu.
Ah, kamu tuh bisa aja nyenengin mama tau.
Malu, malu, malu, malu ah mama.
Oh ya, biar mama gak ngerasa tua-tua banget.
Gimana kalau kita cari tempatnya yang lebih fresh?
Yaudah mah, terserah mama mau ketemuan di mana.
Mama masih fresh kok.
Hah? Yes, mau.
Sekarang gimana nih?
Telepon balik Adriana.
Semuanya beres, cocok.
Si Boy mau ketemuan sama tante di Fresh Coffee.